Emas memang terus menjadi primadona.
Harga logam mulia yang terus melejit di tengah pandemi.
Membuat orang berburu.
Nah, seperti apa seluk-beluk emas batangan?
Saya sudah ada di butik emas Antam.
Kawasan Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Yang selalu ramai oleh antrian.
Sudah ada Pak Iwan Dahlan dari Antam Logam Mulia.
Pak, harganya per 18 Agustus ini sudah 1.050.000 per gram, Pak.
Bagaimana sih animo dari masyarakat terhadap emas ini?
Khususnya milenial, Pak.
Kalau kita melihat animo masyarakat belakangan ini.
Terus meningkat ya.
Ini saya rasa terlihat dari karena masyarakat juga mulai memahami.
Fungsi dari investasi emas.
Karena memang investasi emas ini kan intinya nabung ya.
Kalau kita lihat kenaikannya sejak pandemi ini.
Kenaikan penjualannya kita.
Walaupun kami melakukan transaksi hanya online.
Itu balik lagi, milenial ini sangat suka kan dengan online.
Jadi kita punya transaksi online di www.logammulia.com.
Jadi milenial ini bisa membeli atau masyarakat.
Tepatnya bisa membeli logam mulia.
Kemudian diantar ke alamat yang dituju.
Atau bisa mengambil di butik kami.
Ada 15 butik.
Di Indonesia di 11 kota besar.
Direct sales kami tutup dulu. Oh, kenapa?
Untuk mencegah penularan COVID.
Jadi semuanya kami alihkan ke online, penjualan.
Sehingga masyarakat ketika ambil antriannya bisa kita atur lebih baik.
Dengan harga yang sudah 1.050.000 ini, Pak.
Baiknya tuh kita beli atau tahan dulu atau jual, Pak?
Kalau tujuannya untuk investasi jangka panjang.
Untuk lindung nilai.
Untuk melindungi penghasilan atau kekayaannya.
Atau menabung lah intinya.
Sebenarnya kapan aja beli.
Kapan aja punya tabungan, punya uang lebih.
Ya dibeli aja.
Jangan dipikir-pikir dengan harganya.
Nah Pak, sekarang gambaran ke depannya nih Pak.
Untuk emas sendiri.
Antam sendiri melihatnya seperti apa sih prospeknya?
Jadi kalau kita lihat dari tahun ke tahun.
Kenaikan itu jelas signifikan sekali.
Didukung oleh kondisi saat ini.
Di mana secara tidak langsung ya.
Ada kondisi pandemik COVID-19.
Yang menyebabkan banyak negara mengalami masalah di ekonominya.
Dan ini satu yang berita yang lumayan menarik nih.
Karena kemarin kita mendengar si Warren Buffett sendiri.
Yang sebenarnya anti dengan emas.
Ternyata dia beli saham perusahaan tambang.
Membuktikan bahwa yang anti saja udah mulai tertarik.
Ya udah beralih ke emas gitu.
Jadi udah kelihatan bahwa sebenarnya si yang jagoan ini.
Dia udah melihat bahwa harga emas itu akan terus ke depan.
Akan terus positif.
Berarti ada ke arah ke sana tuh ada ya Pak ya?
Kenaikan yang dahsyat. Rekor-rekor baru tuh pasti akan terbentuk.
Dari jangka panjang itu udah terasa menjadi jangka menengah sebenarnya.
Benar, karena kalau kita lihat Januari tahun ini.
Di awal Januari tahun ini.
Harga emas itu di sekitaran 770.000.
Sekarang sudah menyentuh di atas 1 juta.
Ini semua karena ketidakpastian tadi ya Pak ya, global juga ya. Benar.
Oke, baik. Terima kasih Pak Iwan Dahlan atas waktunya penjelaskan buat kita juga.
Dan yang pasti adalah merubah mindset bahwa investasi di emas.
Baik itu digital maupun fisik.
Adalah pasti menguntungkan dan investasi yang safe haven.
Untuk menyelamatkan perekonomian kita di masa depan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.